Roy Suryo resmi ditahan di Rutan Direktorat Perawatan Tahanan dan Barang Bukti Polda.
Metro Jaya. Setelah 8 jam menjalani pemeriksaan oleh tim penyidik Subdit.
Cyber Polda Metro Jaya terkait kasus dugaan penistaan agama Jumat malam. Kepada mantan
Menteri Pemuda dan Olahraga itu resmi dilakukan penahanan di rutan selama 20 hari ke depan karena
Dikhawatirkan menghilangkan barang bukti. Sebelumnya pada Jumat siang, Roy Suryo memenuhi
Panggilan tim penyidik Subdit Cyber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya. Pemanggilan tersebut menyusul
Adanya foto dan video yang memperlihatkan mantan politisi Partai Demokrat itu sedang menghadiri
Acara kerabatnya, di mana sebelumnya dirinya beralih sedang sakit. Dalam pemeriksaan terakhir.
Yang bersangkutan menyatakan sakit, tetapi ada aktivitas lain yang dilakukan di luar.
Yang semestinya tidak dilakukan untuk orang yang sakit.
Seperti diketahui, Roy Suryo menjadi tersangka usai dilaporkan terkait postingan di akun media.
Sosialnya yang mengganti foto kepala patung Buddha dengan kepala seorang yang mirip Presiden.
Joko Widodo. Ia dianggap melecehkan simbol-simbol agama Buddha. Badru Zamal, Jakarta.